Jakarta tuh ya, eh di Tangerang ya.
Nah, itu yang bikin menurut gue ya karena dia kadang-kadang kan dia suka seenaknya ya.
Kan dulu banyak partai partai yang bergabung dengan pemerintah juga nggak strike dengan DPT yang ditetapkan oleh KPU.